Kebakaran melanda area Pekan Raya Jakarta atau PRJ di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Dari akun Twitter Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Provinsi DKI Jakarta,
Asap tebal mulai muncul pada pukul 17 lebih 10 menit dan juga dilaporkan masih terdapat korban yang terjebak di gedung.
Tak kurang dari 18 unit mobil pemadam kebakaran tiba di lokasi pada pukul 17 lebih 12 menit.
Asap tebal muncul di gedung area PRJ lantai.
7. Belum diketahui penyebab terjadinya kebakaran.